BPBD Jawa Timur mengirim bantuan untuk masyarakat yang terkena dampak erupsi Gunung Semeru pada Minggu sore.
Lebih dari 200 paket sembako, tikar, terpal, selimut hingga air mineral dibawa oleh 15 petugas BPBD Jawa Timur ke Lumajang, Jawa Timur.
Selain ratusan paket sembako tersebut, BPBD Jawa Timur juga mengirim ribuan masker untuk warga yang terdampak erupsi Gunung Semeru.
Salah satu tujuan dari tim BPBD Jawa Timur ke desa Pronojiwo yang terputus akibat abu erupsi Gunung Semeru.
Dari data sementara BPBD Jawa Timur terdapat ratusan pengungsi yang tersebar di sejumlah tempat.
Seperti di Balai Desa Oro-Oro Ombo, Balai Desa Penanggalan, Balai Desa Pasirian, SDN 4 Supit Urang, serta kantor Kecamatan Candipuro.